Sidang lanjutan kasus penghinaan lewat vlog berjudul Generasi Muda NU Penjilat.
Dengan terdakwa Suginur Raharja alias Gusnur.
Di Pengadilan Negeri Surabaya Kamis siang diwarnai kericuhan.
Ratusan anggota Banser dan FPI terlibat aksi saling dorong hingga nyaris bentrok.
Kericuhan yang terjadi di luar ruang sidang Pengadilan Negeri Surabaya ini.
Melibatkan massa Ormas, Barisan Ansor Serbaguna dan Front Pembela Islam.
Mereka memantau jalannya persidangan di ruang tunggu PN Surabaya melalui layar televisi.
Keadaan mulai memanas bersamaan ketika kuasa hukum terdakwa Ahmad Khozinudin.
Mencecar salah satu saksi Ma'ruf Syah dengan pertanyaan terkait kapasitas.
Akun Generasi Muda NU di dalam ruang sidang.
Merasa tidak diterima, massa di luar ruang pun mengeluarkan teriakan.
Salah satu massa Banser kemudian berteriak meminta terdakwa Sugi.
Untuk keluar dari area persidangan.
Di lain pihak, kelompok massa FPI merespon dengan terjadinya adu mulut dengan massa Banser ini.
Aksi dorong-dorongan pun tak terelakkan dan petugas kepolisian yang berjaga langsung.
Melakukan pengamanan dan memisahkan kedua massa yang terlibat adu mulut dan saling dorong.
Beruntung salah satu anggota Banser kemudian menenangkan massa agar tak terprovokasi.